Indonesia Silvano Hajid sudah ada di sekitar Istana Merdeka, Jakarta.
Berapa banyak supir yang berdemonstrasi di sana?
Eva dan Prabu, tadi ada ribuan supir taksi.
Perwakilan dari beberapa operator taksi yang melakukan unjuk rasa di depan Istana Negara.
Tetapi saat ini sudah dibubarkan atau sudah bubar.
Karena sudah menemukan kesepakatan.
Yang pertama adalah pemerintah memberikan waktu 15 hari.
Atau 15 hari dari sekarang ini dibutuhkan oleh pemerintah.
Untuk mengkaji ulang peraturan atau regulasi.
Dan juga aspek legalitas dari Uber dan juga GrabCar.
Dan yang kedua, dari pengunjuk rasa yang ada di sini.
Sudah menemukan kesepakatan juga bahwa 5 hari dari sekarang.
Akan melakukan unjuk rasa atau setidaknya pada hari Jumat.
Pekan ini akan ada unjuk rasa lanjutan.
Setidaknya dari supir taksi.
Dari berbagai operator taksi di Jabodetabek, Eva dan Prabu.
Lihat bahwa ketika kesepakatan ini sudah terjadi.
Sudah ada dengan pemerintah begitu.
Apa langkah selanjutnya?
Bagaimana pemerintah akan memantau perkembangan dari taksi berbasis aplikasi ini?
Sebenarnya dari aspek legalitas.
Taksi berbasis aplikasi ini tidak legal.
Ini juga sudah dikemukakan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Bahwa sebenarnya tidak ada pembayaran pajak.
Ini pun yang menjadi persoalan utama.
Tidak sama dengan taksi berplat kuning.
Berarti ada pembeda harga dan juga transparansi harga di sini yang menjadi kunci utama.
Pada akhirnya dari jumlah taksi yang beredar di Jakarta.
Yakni 27.400 taksi dengan kuota sebanyak 29.000 taksi di Jakarta.
Saat ini masih ada sekitar 1.600 taksi sisa kuota ini yang dimanfaatkan oleh taksi berbasis aplikasi.
Inilah yang menjadi kerugian pada umumnya operator taksi yang ada di Jakarta.
Dan sementara itu.
Ini sudah tidak ratusan tetapi ribuan taksi berbasis aplikasi yang beroperasi di Jakarta.
Otomatis dengan harga yang lebih murah ini lebih digunakan oleh masyarakat umum.
Pada akhirnya yang dibutuhkan dari kedua belah pihak antara operator taksi maupun dari pengguna atau konsumen adalah transparansi harga.
Dan yang kedua adalah jaminan harga selanjutnya untuk operator taksi yang resmi di sini.
Eva dan Prabu.
Terima kasih atas laporan Anda dari kawasan Monas, Jakarta.
Ya, sementara itu akibat aksi mogok yang dilakukan bus Kopaja, sejumlah penumpang tujuan Tanah Abang Senin pagi terlantar di Terminal Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Bus Kopaja yang melakukan aksi mogok adalah bus Kopaja jurusan Kampung Melayu Tanah Abang, Kampung Melayu Ragunan, dan Kampung Melayu Cilandak.
Semua bis parkir di dalam terminal Kampung Melayu.
Bus bantuan yang datang terlambat membuat penumpukan penumpang tak terhindarkan.
Aksi mogok para supir ini rencananya akan berlangsung selama 2 hari atau hingga tuntutan mereka dikabulkan.
Aksi mogok ini terkait rencana penghapusan bus Kopaja dan keberadaan transportasi online di Jakarta.
Kan kalau dihapus Kopaja kan supir-supir kan banyak ini yang pengangguran mau ke mana.
Kan mobil udah pada rapi, harus pakai ban ori, orsinil, rem tangan, speedometer, kenapa tetap dirazia?
Kami ini mau ke Tanah Abang, kami dari Medan, nggak tahu nih, nggak ada bus memang.
Jadi kami ini ke mana? Nggak tahu diarahkan ke mana kami ini.
Udah berapa lama nunggu?
Udah dari tadi ya, udah setengah jam ada kita ya nunggu.
Katanya naik sekolah gitu, dianjurkan dari sana ini.
Datangnya kemari, kami ya kemari.
Ada, katanya ada di sekolah.